Biaya haji naik dari sebelumnya sekitar 35 juta rupiah kini menjadi 45 juta rupiah.
Meski masih menjadi usulan, hal ini justru banyak mendapat sorotan, mendapat pro dan kontra.
Mulai dari mempertanyakan apa landasan kenaikan biaya tersebut.
Hingga mempertanyakan kualitas pelayanan seperti apa yang akan diperoleh jika ditambah kurang lebih 10 juta begitu ya.
Nah, untuk membahas lebih lanjut kita sudah terhubung dengan narasumber melalui sambungan Zoom.
Dari luar studio, yang pertama Hilman Latif, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kemenak.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Hilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Sehat ya Pak?
Oke, terima kasih Pak Hilman sudah bergabung dan juga dengan Pak Hilman didampingi Pak Marfudin, pengamat haji dari UIN Syarif Hidayatullah.
Assalamualaikum, selamat sore Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore Pak Dirjen, sehat.
Alhamdulillah, Pak Ade.
Oke, terima kasih Pak Marfudin juga sudah bergabung dengan kita sore ini.
Langsung saja saya ingin konfirmasi beberapa hal ke Pak Hilman dulu ya.
Kita ingin mengetahui, publik ingin mendapatkan penjelasan.
Apa yang kemudian menjadi pertimbangan pemerintah untuk menaikkan biaya haji?
Karena naiknya lumayan Pak, 10 juta lebih dari 35 ke 45.
Baik, terima kasih.
Yang akan kami sampaikan itu terkait dengan usulan ya, dari Menteri Agama Republik Indonesia kepada DPR.
Jadi mungkin tadi narasinya kurang tepat.
Bukan Menteri Agama dan DPR sepakat.
Itu tadi ada pernyataan seperti itu.
Tidak seperti itu.
Tetapi Menteri Agama baru mengusulkan.
Untuk anggaran atau biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Atau disebut dengan BPIH.
Dan di situ juga ada yang disebut dengan BP.
Biaya perjalanan ibadah haji.
Biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Ya, sebagaimana Undang-Undang Nomor 8 Tahun
Khususnya di.
Itu menyangkut keseluruhan proses.
Ibadah haji. Nah,
Kemudian ada satu sumber.
Yaitu namanya Bipih.
Biaya perjalanan ibadah haji.
Jadi BPIH itu sumbernya adalah
Atau biaya yang dibayarkan oleh masyarakat.
Kemudian dari APBN.
Dari biaya efisiensi.
Dari dana kelolaan, dan lain-lain.
Jadi sumbernya tidak satu.
Kemudian yang kedua.
Bahwa situasi saat ini adalah.
Situasi masih dalam.
Dan karena itu.
Kita merujuk kepada berbagai aturan.
Mau di Indonesia.
Ini. Nah, ini jadi usulan.
Saat ini ada prokes untuk karantina.
Untuk PCR dan lain sebagainya.
Kemudian juga di Saudi.
Datang, khususnya dari Indonesia.
Masih harus mengikuti aturan dari GAKA.
Jadi kita hitung, Pak.
Kemudian juga untuk berangkatnya.
Karantina, dan seterusnya.
Jadi kenaikan itu.
Lebih banyak kepada prokes.
Sejak tahun 2021 pun.
Tidak jauh berbeda.
Kalau kita lihat jejak digital.
Kenaikan seperti itu.
Tetapi kenaikan untuk prokes.
Ini sifatnya dinamis.
Kalau situasinya sudah membaik,
Dalam beberapa bulan ke depan.
Ketika anggaran ini sedang dibahas.
Dalam 2 bulan ke depan.
Ternyata ada perbaikan-perbaikan.
Kemudian jamaah sudah siap.
Atau Saudi tidak mensyaratkan lagi.
Adanya berbagai prokes.
Begitupun dengan di Indonesia dan lain-lain.
Maka tentu saja ini akan berkurang.
Nah, yang kedua.
Kita mencari titik amannya.
Dalam perkembangan terakhir.
Akan dikaji bersama DPR.
Maupun stakeholders yang lain.
Kemudian kita menetapkan.
Untuk biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Tapi itu sudah sesuai dengan ketentuan.
Mungkin ketika berbicara tentang pajak.
Dan itu tidak bisa dihindari oleh kita.
Itu juga akan kena pajak.
Yang cukup tinggi.
Saya kira itu.
Biaya yang dibutuhkan diajukan sampai seperti itu.
Tapi itu tidak menutup kemungkinan.
Untuk bisa berkurang.
Sesuai dengan situasi.
Dan kondisi yang ada di lapangan atau akan datang.
Sebenarnya kalau dilihat dari apa yang Anda paparkan.
Dan segala macam.
Menjadi sebuah keniscayaan.
Setiap tahun bisa saja terjadi kenaikan.
Melihat kepada angkanya.
Kenapa tidak usulan ini lebih mengarah kepada kepastian?
Berangkat atau tidaknya jamaah asal Indonesia.
Yang beberapa tahun ini sudah tertunda.
Kenapa bukan itu fokusnya?
Kenapa ke biaya?
Apa kemudian tidak bisa diusulkan juga?
Bagaimana pelayanan yang lebih optimal.
Dan bagaimana juga dengan soal catering?
Untuk menginap segala macam.
Kenapa nggak itu aja dulu yang difokuskan?
Kenapa harus kepada hal hal yang sifatnya
Yang dinamis tadi itu?
Ya, itu kan sudah standar, Pak, ya.
Jadi kering tentu harus kita siapkan.
Nah, ini juga sering kan.
Harus kita pelajari juga.
Tugas dari Kementerian Agama.
Termasuk dalam hal ini adalah perencanaan.
Pelaksanaannya juga.
Sampai kepada evaluasinya dan lain-lain.
Jadi ini sebetulnya baru masuk dalam tahap perencanaan.
Khususnya perencanaan dan anggaran.
Kalau untuk teknis,
Tim kami juga siap.
Dalam 2 hari juga ada yang sudah berangkat ke sana.
Ya, untuk melihat situasi di Saudi.
Kami juga punya kantor di sana.
Ya, dengan kantor urusan haji di Jeddah dan seterusnya.
Jadi itu yang tadi disampaikan itu ya sebetulnya proses bisnis haji.
Yang penting dari situ, tahapan utama.
Adalah penetapan BPIH.
Siapa yang menetapkan?
Nanti ditetapkan oleh presiden.
Tahapan saat ini adalah.
Diajukan Kementerian Agama.
Jika

Dan nanti juga akan ada stakeholders yang lain.
Itu akan bersama-sama diundang.
Kemudian maskapai yang lebih layak.
Kemudian proses biddingnya bagaimana.
Harga yang paling efisien yang mana.
Karena itu juga ada kata.
Bermitra bersama DPR.
Ataupun yang lain.
Jadi ini usulan.
Karena 2 tahun nih Pak ya.
Dan saat ini karena ada prokes.
Ya, ada kenaikan.
Karena situasi COVID.
Omikron ini sudah.
Tim kesehatan juga sudah.
Memiliki informasi yang lebih pasti.
Unsur unsur yang akan memberatkan ke depan.
Cuma masalahnya saat ini.
Peraturannya kan masih ada.
Ya. Kemudian juga di Indonesia juga.
Dulu pulang karantina.
Dihilangkan ini dan.
Mengenai biaya yang lebih rasional. Ya.
Dan kondisi yang berkembang tentunya.
Baik Pak Hilman.
Sebelum ke Pak Ade.
Saya ingin tanyakan juga dulu sebentar.
Ini berlaku untuk yang.
Akan berangkat di 2022 ini.
Yang akan mendaftarkah?
Atau mereka-mereka yang.
Sebelumnya sudah mendaftar.
Dengan biaya yang lama.
Atau bagaimana sebenarnya nanti?
Walaupun ini masih usulan.
Sudah di list begitu.
Menjadi variable variable yang diubah begitu?
Oleh kerajaan Saudi Arabia.
Taklimatul Hajj.
Kuota jamaah kita berapa?
Kemudian kuota petugas kita berapa.
Kemudian mekanismenya bagaimana?
Itu kan belum muncul.
Kita belum dapat kuota nih.
Dasar undang itu. Nah, yang kedua.
Kira-kira akan diperlukan.
Baik, Pak Hilman.
Pak Ade masih bergabung dengan kita ya.
Kepastian berangkat saja.
Ini belum ada begitu ya.
Sudah 2 tahun tertunda.
walaupun ini masih usulnya
Walaupun ini masih usulan begitu ya.
Akan berproses juga di DPR.
Dan juga presiden nanti.
Bagaimana kemudian tindak lanjut.
Sudah dinaikkan begitu.
Hingga menjadi 45 juta.
Dari 35 jutaan lah ya.
Menurut saya begini.
BPIH sudah pasti.
Ini kan persoalan tersendiri.
Angka yang disampaikan oleh pemerintah sebuah usulan.
Yang tadi adalah.
Ada kurs dolar dan sebagainya.
Dari sisi itu selama ini adalah faktual, selama ini adalah rasional, saya pikir tidak ada masalah.
Soalannya bukan pada angka kenaikan bagi saya, bukan itu.
Bagi masyarakat yang mempertanyakan bukan pada angka yang dinaikkan.
Tapi ada logika yang bisa kita pakai.
Kalau sekarang hari ini kita membuat variabel-variabel dalam ongkos haji adalah.
Tambahannya pada prokes yang lebih harus safety.
Karena memproteksi jamaah ke sana dalam keadaan aman. Ini adalah amanat undang-undang juga.
Kita nggak boleh membawa jamaah dalam keadaan sakit ke Arab Saudi.
Bukan ibadah namanya, ngadon sakit ke sana.
Ini juga persoalan yang harus kita perhatikan dan saya kira pemerintah sudah melakukan itu.
Hanya angka 10 juta naik dari 35 2019 ke angka 45 juta ini yang menurut saya perlu ada perhitungan-perhitungan yang lebih akurat.
Lebih rigid begitu ya.
Lebih kepada pemihakan kepada jamaah.
Misalnya gini, 2019 Pak Dirjen selalu di DPR ini dipertanyakan bukan masalah-masalah yang sifatnya teknis kaitnya dengan prokes, dengan PCR.
Tapi selalu yang menjadi debat panjang itu adalah transportasi udara.
Kenapa itu yang jadi masalah?
Karena kita diatur oleh harga minyak dunia.
Berapa per barrel?
Sehingga berpengaruh kepada angka transportasi udara.
Hari ini kita belum membicarakan kepada detail.
Harusnya itu menjadi bagian perhitungan nanti dalam variabel BPIH.
Karena selalu transportasi udara ini dibebankan kepada harga aftur, harga minyak dunia.
Ini juga catatannya ke sana.
Nah, kemudian catatan kami dari angka yang disampaikan oleh pemerintah, walaupun usulan dan saya pikir nanti lewat panja akan dibicarakan lebih detailnya.
2 tahun kita sudah tidak berangkat.
Tiba-tiba misalnya pemerintah menyampaikan usulan harga 45 juta.
Otomatis jamaah tahun ini kalau jadi berangkat menambah 20 juta dari dana awal yang disetorkan 25 juta.
Nah, 20 juta ini kita kan selalu tahu bahwa ada yang namanya keterlibatan.
Di samping BP itu ada APBN.
Ada yang namanya dana optimalisasi dari BPKH.
Nah, apakah dana dari BPKH ini tidak menjadi bagian untuk mengurangi angka 10 juta?
Ini dalam analisa saya, dalam pemahaman saya.
Kalau 2 tahun dana tidak dipakai yang 7 triliun.
Di mana setiap jamaah tahun lalu 2019 adalah mendapat 35 juta per orang.
Maka tidak dipakai selama 2 tahun otomatis.
Dua, otomatis berarti kan ada 14 triliun yang tidak terpakai 2020.
Kenapa itu yang tidak menjadi bagian pengurang angka yang 10 juta tadi?
Yang beban pajak, yang karantina, yang PCR, yang prokes dan sebagainya.
Sehingga kecuali penambahannya mungkin kaitan dengan yang dipakai langsung oleh jamaah.
apa sih yang melekat pada jamaah dan harus ada
ini mungkin variable yang khusus
Pada jamaah dan harus ada. Ini mungkin variabel yang khusus.
Kalau yang sifatnya pajak, yang sifatnya karantina mungkin bisa menggunakan anggaran yang tidak dipakai selama 2 tahun.

Sehingga juga bukan hanya subsidi 35 jutanya.
Tapi pada kondisi sekarang, jamaah kan 2 tahun nggak berangkat.
Secara psikologis terganggu.
Jangan ditambah beban psikologis ini.
Dengan tambahan biaya.
Kita carikan solusi yang terbaik.
Saya pikir.
karena gini logika lain adalah orang yang akan menunaikan ibadah haji
Pak Ade, karena gini, logika lain adalah orang yang akan menunaikan ibadah haji.
Sebagian besar mungkin ya, tentu sudah menabung berpuluh tahun.
Tapi kemudian di saat saat dia akan berangkat, mereka akan disuguhkan lagi dengan rincian biaya tambahan.
Nah, itu tadi yang tadi Anda sampaikan.
Apakah tidak bisa ada opsi subsidi begitu ya dari apa namanya tadi dari BPKH ya?
Yang tadi dikelola oleh BPKH.
Tapi dijawabnya nanti Pak Ade, kita akan break dulu sejenak.
Cnn Indonesia Newsroom akan kembali.

Baik, kita lanjutkan diskusi kita sore ini.
Saya masih ke Pak Ade. Pak Ade masih terhubung ya?
Oke, Pak Ade gini, sebelum tadi break saya sempat menanyakan.
Ini juga berhubungan dengan BPKH yang tadi Anda sampaikan.
Logika lain adalah begini.
Orang yang akan berangkat haji adalah orang-orang yang memang mengupayakan.
Menabung sekian.
Lama.
Untuk bisa mengumpulkan uang dan memastikan dia mendapatkan jatah kursi untuk berangkat ke Tanah Suci.
Tapi kemudian dengan adanya penambahan biaya seperti ini.
Secara tiba-tiba, tentu sebagian orang juga berpikir.
Di mana lagi duitnya akan diperoleh?
Bisa tidak kemudian ini dipertimbangkan lagi oleh pemerintah untuk didapatkan subsidi?
Atau cara cara lain begitu yang lebih meringankan?
Saya kira tadi yang saya sampaikan.
Bahwa bukan tidak ada.
Bahwa sudah ada.
Namanya tiap tahun ini dalam 3 tahun terakhir ini dalam catatan saya adalah.
Namanya dana optimalisasi dari BPKH.
Di mana dana yang mengendap selama ini.
Untuk membantu jamaah haji yang berangkat pada tahun itu.
Sebesar 35 juta.
pada tahun dua ribu sembilan belas
Itu sudah dilakukan 18.

Nah, karena ada 2 tahun tidak dipakai.
Yang 35 juta kali 2 tahun.
Kali 420 ribu orang.
Berarti ada dana lebih yang tidak dipakai.
Itu bisa dijadikan sebuah jalan keluar.
Supaya tidak ada kenaikan yang terlalu besar.
Kalaupun ada kenaikan.
Saya pikir adalah kenaikan yang wajar.
Yang tidak menambah beban psikologis jamaah.
Yang 2 tahun tidak berangkat.
Itu aja pertimbangannya. Jadi tidak. Oke, baik.
Kalau subsidi dari APBN saya pikir janganlah.
Karena sudah cukuplah dana dari BPKH.
Juga saya kira sudah bisa kita gunakan. Baik, baik. Saya
Saya langsung konfirmasi ke Pak Hilman.
Bagaimana menjawab itu, Pak Hilman?
Jadi ada dua istilah.
Yang harus dipahami oleh masyarakat.
Yang pertama adalah BPIH.
Biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Orangnya itu sekitar.
Kemudian yang kedua disebut pipih.
Yaitu biaya yang dibebankan kepada masyarakat. Itu kan?
Calon jamaah gitu ya. Kalau kita bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Biaya penyelenggaraan ibadah haji itu sekitar 70 juta, Pak.
Bayarnya masyarakat itu adalah 35 juta.
Itu tahun-tahun sebelumnya.
Termasuk untuk tahun dua ribu.
Untuk tahun 2020.
Diumumkanlah biayanya berapa.
Dan seperti tahun-tahun sebelumnya.
Masyarakat yang sudah melakukan setoran awal.
Itu di tahun itu melakukan pelunasan.
Cuma problemnya untuk saat ini, masyarakat sudah lunas nih.
Harusnya mereka berangkat.
Tetapi karena COVID,
Skenario pelunasannya adalah harga normal.

Masih masa pandemi.
Karena tugas dari kami itu juga adalah.
Protokol harus masuk.
Dan setelah dihitung-hitung.
Ya, ada sekitar 89 juta.
Nah, ini PPIH-nya.
Yang harus dibayarkan oleh masyarakat.
Dalam usulan sementara ini.
Sampai kepada
Kalau dibandingkan dengan 2021.
Naiknya ya cuma beberapa ratus ribu.
dari tahun dua ribu dua puluh satu
Jadi harapan kita apa?
Kita berdoa semua.
Kita berjuang semua.
Situasi pandeminya semakin baik.
Protokol-protokol yang memberatkan.
Juga tentu saja.
Tidak ada perang lah.
Minyak itu berpengaruh besar.
Kalau minyak harganya stabil.
Biaya transportasinya juga menurun.
Yang kita miliki dalam.
Bulan ke depan.
Semuanya mengalami kebaikan.
Ketika diputuskan oleh DPR.
Kita sudah bisa.
Bahkan kalau misalnya protokol-protokol hilang itu.
Ya, mungkin harganya sama.
Hampir sama dengan pelunasan.
Plus juga subsidi dari BPKH. Oke, baik.
Ini penting.
Oke, itu satu persoalan yang.
Kemudian kita tunggu bagaimana lanjutannya nanti.
Dibahas begitu ya.
Proses politiknya seperti apa.
Tapi kemudian gini.
Ada juga pertanyaan dari masyarakat.
Dihubung-hubungkan begitu ya.
Kalau kemudian biayanya naik.
Apakah kemudian juga bisa menjamin?
Masa tunggunya akan menjadi lebih cepat.
Apa nggak dibarengi aja lobbynya nih?
Ke Arab Saudi sana.
Memaklumi betul.
Karena ini antriannya panjang.
Juga satu hal yang harus disadari.
Terutama calon jamaah haji.
Bahwa tahun 2020.
Akan memberangkatkan jamaah tahun 2000.

Kita juga harus siap-siap.
Kita tunggu kuota dari Saudi.
Dapatnya berapa persen?
Itu dilakukan di bulan Desember.
Awal Desember atau akhir November.
Sudah mau mendekati puasa.
Apakah kuotanya akan maksimal atau tidak?
Dan apakah yang
Tertunda di tahun 2020 itu.
semuanya berangkat tahun dua ribu dua puluh dua
2022. Nah, ini juga harus kami sampaikan dari sekarang.
Dan kita berdoa.
Dan kita berjuang.
Bahwa situasinya normal.
Saudi tiba-tiba memutuskan?
Oke, agak banyak kuotanya.
Tapi juga mungkin terbatas.
Menteri Agama Republik Indonesia.
Mengajukan tiga skenario.
Skenario pertama adalah.
Yang menunggu 2020 itu.
Dan kita juga melihat kondisi di Saudi.
Hanya tidak penuh.
Hanya sebagian yang bisa berangkat.
Tapi yang ketiga.
Insya Allah dan mudah-mudahan.
Tidak memberangkatkan itu.
Ke depan harus menjadi.
Dari kesadaran kita bersama.
Mudah-mudahan ada yang berangkat.
Berapapun banyak.
Nah, jadi kalau masa tunggu.
Nah, ini masih perbincangan jangka panjang.
Kalau situasi normal.
Mungkin lobby-lobby kita ke depan.
Kita tingkatkan ke penambahan kuota.
Waktunya 3,5 bulan lagi ya Pak Hilman ya?
Adalah opsi yang terbaik.
Terakhir saya ke Pak Ade.
Apa yang perlu
Digarisbawahi juga.
Agar kemudian menenangkan masyarakat.
Biarkan ini kan.
Pekerjaan baru Pak Dirjen lah.
Pekerjaan baru Pak Dirjen.
Pelaksanaan secara teknis di lapangan.
Dalam kondisi yang.
Pandemik ini kan.
Juga tidak cuma berharap.
Dengan pembatasan umroh.
Seperti luar biasa.
Sebuah aspek kewajiban.
Ini juga harus.
Dipahami oleh masyarakat.
Nah, untuk itu.
Saya kira mengiringi apa yang
Sedang diperjuangkan oleh.
Mudah-mudahan ada titik tengah.
Dan sehingga tidak memberatkan.
Walaupun naik juga.
Tidak terlalu tinggi.
Ya Pak Dijen ya.
Yang rasional lah.
Nah, bagi kita.
Tetap dalam persiapannya.
Adalah bukan hanya persiapan persiapan.
Yang sifatnya materi.
Non materi adalah.
Yang perlu kita pupuk.
Yang sedang berlangsung.
Atau sedang dilaksanakan.
Saya pikir arahnya adalah.
Persiapannya harus sama.
Apa yang sama itu?
Adalah ini istitoah.
Dalam menerima kenyataan.
Jadi bukan hanya istitoah.
Tidak punya uang.
Tapi yang menurut saya.
Lebih penting adalah.
Kemampuan memaknai haji.
Apa pun yang terjadi.
Sehingga tidak ada beban.
Tidak ada yang.
Ini adalah sudah.
Kita ikhtiar sudah.
Sama-sama mempersiapkan diri.
Manasik yang baik.
Akan menghantarkan jamaah.
Memahami tentang makna.
Saya pikir itu.
Yang perlu kita.
Karena ruh ibadah.
Ada pada pembinaan.
Jemaah haji sebelum berangkat.
Bisa dengan baik.
Mabrur bisa diraih.
Kalau pembinaannya juga.
Saya pikir itu.
Yang perlu kita lakukan sambil menunggu apa yang akan diputuskan oleh pemerintah bersama.
Sambil menunggu juga.
Bagaimana prosesnya bergulir.
Memang waktunya juga.
Tentu akan menghasilkan.
Tapi juga ada perbaikan.
Hal hal yang menyangkut.
Juga dengan psikologis.
Ibadah haji ke Tanah Suci.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom.
Salam sehat semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.